Oke, Bu Andin boleh di sebelah kiri.
Iya. Dan Rena di tengah.
Oke, 1, 2, 3.
Begitu juga dengan ballroom juga tersewa, Pak.
Lagi ada nikahan atau gimana?
Ada ulang tahun, Pak.
Hari ini adalah hari kepergian Kak Sofia.
Di mana hari ini juga hari ulang tahun keponakanku.
Yaudah, sekarang langsung potong kuenya.
Potongan pertama buat siapa nih, sayang?
Potongan pertama aku berikan kepada seseorang yang spesial, cinta pertama aku.
Ya, bukan lah.
Eh, sebentar, sebentar, sebentar, mau foto dulu.

Yuk, 3, 2, 1.
Papa doakan kamu selalu sehat, selalu bahagia.
Makasih, Pak.
Dan suapan kedua aku berikan.
Kurang gede kayaknya kalau buat.
Dan suapan ketiga aku berikan kepada suamiku tercinta.
Oh, wait, wait, wait, wait, wait, sebentar.
Ayo Al, senyum sedikit.
Makasih ya. Kan saya yang beli.
Aku nggak dikasih kue?
Rena juga dikasih kok.
Untuk cintanya mama juga sayangnya mama. Untuk teman-teman.
Kita dansa sebentar yuk. Kamu yakin? Nggak yakin.
Sih sebenarnya, tapi pingin. Ya udah nggak usah.
disini lewat tangga
kita dan seseorang tarik
gak yakin sih sebenarnya tapi pingin
yaudah gak usah
Saat pernikahan pertama.

Meskipun harus kulewati ruang tangis dan pedih.
Kamu menatapku dengan cinta.
Karena kamu sudah membuatku merasa seperti bidadari.
Bisa melanjutkan meeting ini. Mohon maaf, Pak Randy, Pak Nino, permisi. Sebelumnya saya minta maaf.
Catherine seperti ada masalah.
Karena dia nggak biasanya seperti ini.
Gara-gara ada Mas Randy di sana.
Ini kan cuma presentasi progres biasa.
Pasti abis nih gue kena masalah sama Pak Nino.
Bisa-bisa gue kehilangan kerjaan gue.
Mau pergi itu aja.
Ninggalin meetingnya.
Yaudah yuk, kita antar tuh.
Berkas-berkas ke HRD.
Terus kita langsung geser.
Pak Randy lagi sama siapa tuh?
Ini momen penting, bro.
Kenapa ngejar aku sini?
Saya mau.
Pastiin keadaan kamu.
Ninggalin meetingnya.
Karena aku terlalu gugup.
Terlalu gugup depan kamu, Mas.
Kenapa sih di saat aku mau move on,
Aku malah harus terus ketemu sama kamu.
Mau ketawain aku?
Aku sadar kok, Mas, dari awal aku tuh bodoh.
Berharap kamu punya perasaan yang sama sama aku.
Di saat aku tahu kamu gak pernah suka sama aku.
Kamu gak pernah peduli sama aku.
Jadi terserah kamu.
Kamu mau ngapain terserah.
Aku gak peduli.
Kenapa ngejar aku sini?
Ya, saya mau mastiin keadaan kamu.
Ger, bakalan heboh nih, percaya sama gue. Aku nggak bisa.
Yo Ipul, kayak sinetron apa tuh? Ikatan Batin.
Baper. Bikin baper ya.
Ikut saya sebentar yuk.
Ma, Pa, mau ngajak Andin ke depan sebentar.
Kok perginya berdua aja?
Sayang, mungkin mama sama papa kamu lagi mau membahas hal yang penting.
Mau ke mana sih?
Kok kita misah sama yang lain, kan acara belum selesai.
Saya punya hadiah buat kamu.
A yang pertama untuk Andin.
A yang kedua untuk Aldebaran.
Kamu kalau pakai anting nggak mungkin cuma sebelah doang kan?
Pasti selalu sepasang kan? Selalu sama-sama pakainya.
Sama kayak kita yang akan selalu sama-sama kan?
Kamu kayaknya kalau ikut lomba ngegombalin istri seperti kamu akan menang, Mas.
Aku masih di dunia ini, melihatmu dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Ku yakin kau.
Aku mau lihat dulu.
Saya anterin ya.
Sebentar dong ke Mas. Ya.
Yaudah kalau gitu saya tunggu di ballroom ya.
Hati-hati, jangan lari-lari.
Terima kasih, Pak.
Ntar ya, Pa.
Tadi aku mau jatuh.
Ini bapak yang waktu itu nolongin anak saya kan sih?
Kamu lagi nginep di sini atau gimana?
Oh, enggak, Pa.
Keluarga saya lagi bikin acara di ballroom.
Oh, yang ulang tahun itu bukan?
Acara ulang tahun saya.
Selamat ulang tahun kalau gitu ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Bapak lagi ada acara?
Saya lagi meeting biasa aja di sini.
Kalau begitu senang berkenalan dengan Anda, Bu Andin.
Saya persilakan untuk melanjutin acaranya.
Eh.
Iya, Pak.
Kita tunda aja ya presentasinya.
Kayaknya Catherine lagi ada masalah keluarga.
Mungkin karena kemarin Pak Angga terluka dan saya sama Pak Al yang nganterin ke rumah sakit.
Boleh tahu ada apa ya?
Untuk soal itu.
Saya nggak berwenang untuk.
Menyampaikan ke Bapak.
Kalau gitu Pak Nino.
Biar saya yang antar ke depan ya.
Sekalian nanti saya pesenin taksi online.
Gak usah terima kasih.
Saya coba hubungin keluarga saya aja.
Saya mohon maaf sebelumnya.
Kemanisan gak, Pak?
Maaf, Pak, aku ganggu.
Bisa jemput aku di PT Aldebaran Sejahtera, Pak?
Kamu sendirian, Noh?
Catherine udah balik, Pak?
Tapi kalau papa sibuk, nggak apa-apa.
Aku bisa pesen taksi.
Nanti Papa jemput kamu ya.
Papa mau jemput Nino?
Papa berangkat sekarang ya, Ma.
Kok sekarang minta dijemput sama papa?
Catherine gak ada, Ma.
Papa nggak tahu kenapa.
Yaudah kalau gitu mama ikut ya.
Mama siap-siap dulu ambil tas.
Ya udah kalau mama mau ikut.
Payah banget sih, Kat.
Gak profesional banget sih gue kerja.
Gue pasti bakal dipecat sama Pak Nino.
Terus bakal susah lagi dapet kerjaan.
Mbak Catherine kenapa?
Gak apa-apa kok, Mas.
Mas, itu kan di depan ada taman.
Kita mampir situ dulu ya.
Saya mau berhenti sebentar di situ.
Oke, baik, Mbak.
Dikit lagi, dikit lagi.
Gak apa-apa lah ya kalau Mbak Andin kita bikinin kue sama puding homemade kayak gini.
Walaupun Mbak Andin makan di restoran.
Ya gak apa-apa lah.
Pasti juga kan beda.
Suasananya tuh pas dimakan itu kayak beda gitu.
Udah gitu aja ya kan? Sini gue lanjut. Maaf, Mbak. Ngapain? Kayak dipakai kirim.
Video aneh-aneh ya? Ini kenapa ditinggal?
Habis lihat handphone malah pergi.
Liat apaan sih dia? Oh.
Ini Pak Randy.
Sama cewek yang waktu itu tuh.
Datang ke sini juga kan pas acara 4 bulanannya.
Pantesan dia cabut.
Buang handphone, kan susah belinya.
Yang sabar, Ki.
Kadang Tuhan itu.
Terus lanjutin hidup.
Allah tuh udah siapin.
Jodoh yang paling.
Banget buat sahabat gue.
Udah gak usah sedih gitu ah.
Oh, gue tahu nih. Kayaknya.
Allah tuh nyiapin jodoh.
Atau Pak Jimmy.
Atau Pak Putra.
Emang lu maunya siapa?
Kenapa? Kenapa wangiku yang ada di pikiran?
Elsa hari ini keluar nggak ya?
Kalau enggak, gue harus nekat manjat lagi.
Bu Elsa tidak boleh menemui Pak Riki.
Karena ini perintah dari Pak Surya.
Ah.
Gak apa-apa kok, Dok.
Dia ini asisten suami saya.
Pasti dia ke sini disuruh suami saya.
Pak Riki boleh mengobrol dengan.
Bu Elsa, tapi sebentar ya.
Makasih ya, Dok.
Saya janji nggak akan bikin Elsa histeris.
Boleh kan, Dok?
Tolong temani Bu Elsa ya.
Abis USG di rumah sakit.
Bayi aku sehat banget deh.
Udah kelihatan cantiknya.
Cantik banget ya.
Sampai hari ini.
Gue masih sangat yakin dan berharap, Sa.
Anak di dalam kandungan lo itu anak gue.
Karena anak itu gak akan jadi ikatan cinta kita.
Oh ya, kamu ngapain ke sini?
Disuruh apa sama Nino?
Aku disuruh nganterin ini buat kamu.
Ya ampun, cantik banget gelangnya.
Nino tuh dari dulu seleranya tuh bagus banget ya.
Ternyata walaupun sesakit ini.
Kalau lo bahagia.
Cocok nggak di tangan aku?
Bu Elsa, sekarang waktunya makan siang ya.
Ricky, makasih ya.
Makasih udah mau nganterin gelang ini dari Nino ke aku.
Nanti kasih tahu Nino ya kalau aku suka banget.
Aku masuk dulu ya.
Permisi, selamat siang, Pak. Udah siap semua? Sudah.
Siapa? Yuk. Siapa apa ya? Set untuk berfoto, Bu. Kalau begitu, mari kita ke taman di dalam hotel untuk sesi berfoto.
Biasa kamu orang yang paling susah banget diajakin foto.
Ini kan sekarang momen spesial. Yuk. Yuk, let's go. Ya. Udah.
Rena aman ya sama opa ya?
Cantik sekali, Mas. Cantik banget ini. Ini semuanya kamu yang bikin?
Cantiknya tempatnya, as pretty as you.
Kita langsung foto-foto aja. Mas bisa langsung foto. Ya, baik. Kalau begitu Pak Al boleh di sebelah kanan.
Oke, Bu Andin boleh di sebelah kiri. Oke. Iya. Dan
Di tengah. Ini saya.
Oke, 1, 2, 3. Oke, bagus. Sekali lagi, senyum ya. Iya, oke, bagus. 1, 2.
Oke, bagus. Kalau gitu sekarang bertiga ya, Pak Aldebaran, Bu Andin, dan Rena. Oke. Oke, ya bagus, senyum. Ya, satu.
Ya. Makasih banyak ya, Pak.
rena opa pulang dulu ya
Sama-sama sayang.
Birthday sekali lagi ya. Thank you, Pak. Al, Papa.
Kamu di sini aja.
Darena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Pak. Ya. Hati-hati.
Sekarang Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Mama dulu ya.
Kita foto berdua.
Iya, senyum ya Pak, Bu.
Oke, 1, 2, 3.
Ya, kalau dari saya sih bebas ya.
Kalau emang musim liburan ternyata lebih banyak yang request kamar keluarga.
Palingan dua kamar dijadiin satu aja.
Bapak mau ngasih elemen-elemen yang ada.
Buat anak-anak.
Itu sih bebas ya.
Musim liburan soalnya kan kita mau ya harus ada.
Kita harus adaptif juga kan terhadap perubahan.
Tunggu, tunggu, itu kayak.
Kita harus adaptif.
Juga kan terhadap.
Aku
Aku

Saya tidak bisa melanjutkan meeting ini.
Pak Nino, permisi.
Sebelumnya saya minta maaf.
Catherine sepertinya ada masalah.
Karena dia nggak biasanya seperti ini.
Pak Randy, ini untuk berkas-berkas meeting besok, Pak.
Tadi di ruangan meeting.
Obe yang bersihin ketemu tas ini.
Kayaknya ini punya Mbak Catherine deh.
Saya titip di Pak Randy ya.
Biar Pak Randy yang balikin.
Kok ke saya?
Iya, biar sekalian bisa bahas masalah berdua.
Gak baik tau Pak berantem.
Ya udah, saya permisi ya, Pak.
Coba telepon.
tapi dia sangat tempat bos

Kok di reject ya?
Nggak aktif.